Satu persatu pengendara yang melintas di kawasan Salemba Tengah.
Paseban, Jakarta Pusat.
Diberhentikan petugas Satuan Polisi Pamong Praja pada Selasa siang.
Namun, salah seorang pengendara yang terjaring razia memprotes.
Tindakan petugas yang hendak memberikan denda dan sanksi sosial.
Selain diwarnai aksi protes,
Sejumlah pengendara yang kedapatan tak menggunakan masker.
Bahkan nekat putar arah demi menghindari sanksi sosial.
Kepala Satuan Polisi Pamong Praja Kelurahan Paseban mengungkapkan
Sedikitnya 25 pengendara terjaring razia kali ini.